Kita ke informasi lain, KPK kembali memeriksa 25 mantan dan anggota DPRD Sumatera Utara di kantor Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara.
Sejauh ini KPK sudah memeriksa 71 orang saksi bagi 38 tersangka mantan dan anggota DPRD Sumut dalam kasus korupsi dan gratifikasi dari mantan Gubernur Gatot Pujo Nugroho.
Dalam penyidikan kasus ini KPK telah menerima pengembalian uang 4,35 miliar rupiah dari para tersangka dan saksi.
Di hari terakhir pemeriksaan, KPK kembali memeriksa 25 mantan dan anggota DPRD Sumatera Utara periode 2014.
Tiga orang di antaranya merupakan anggota DPRD Sumatera Utara periode saat ini atau 2014.
Dua orang lagi merupakan mantan anggota DPRD Sumatera Utara, bahkan seorang di antaranya yaitu Tunggul Siagian sudah berstatus tersangka.
Pada Kamis siang, 5 orang anggota DPRD Sumatera Utara yang sebelumnya diperiksa pada Rabu 23 Mei kembali diperiksa.
Seorang aparatur sipil negara atau ASN yang bertugas di Sekretariat DPRD Sumatera Utara juga diperiksa dan membantu melengkapi keterangan anggota dewan.
Sejak Selasa hingga Kamis sore, KPK sudah memeriksa 71 orang, sehingga dalam penyidikan kasus ini, KPK sudah memeriksa lebih dari 200 saksi.
Baik yang dilakukan di kantor KPK di Jakarta maupun di markas Brimopolda dan kantor Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara.
Mereka diperiksa sebagai saksi bagi 38 tersangka dalam kasus korupsi dan gratifikasi dari Gubernur Sumatera Utara, Gatot Pujo Nugroho. Dari laporan

Sejak berjalannya penyidikan, KPK telah menerima uang pengembalian 4,35 miliar rupiah dari para tersangka dan saksi. Ke saya nggak ada.
300 juta rupiah merupakan pengembalian uang dari 5 anggota DPRD Sumatera Utara yang diperiksa hari Rabu di kantor Kejati Sumatera Utara. Itu kan terkait dengan masalah-masalah.
Bahwa di DPRD itu kan dalam proses mengambil keputusan kan ada pertemuan dan lobby-lobby.
Ya, itu biasa aja sebenarnya.
Jadi pertemuan-pertemuan dan lobby-lobby itulah yang sebenarnya dipertanyakan.
Kalau saya sih yang saya sampaikan intinya pada masa kami dulu itu tahun 2015.
APBD Provinsi Sumatera Utara itu kan dalam kondisi yang kurang bagus.
Utang bantuan daerah, utang apa namanya itu, utang bagi hasil ke daerah itu kan masih banyak yang belum dibayarkan.
Jadi dana aspirasi untuk dimasukkan dalam reses itu belum bisa ditampung.
Itulah kira-kira intinya yang kondisi yang pada waktu itu gitu.
Dan waktu itu kan saya tahu betul kondisi keuangan kita lagi memang susah.
Dan 2017 itulah ditargetkan dana bagi hasil itu dituntaskan ke seluruh kabupaten kota.
Dan itu jawaban dari sekda dulunya.
Kalau apa aja Pak Ustadz? Hari ini ditanya apa aja Pak Ustadz?
Jadi saksi aja kita yang 38.
Masih pertanyaan yang lama, Pak.
Ya masih, BAP yang lama semuanya.
Ada konfrontir yang baru, Pak?
Sementara itu, pihak Kejati Sumatera Utara membenarkan di kantornya.
Telah dilakukan pemeriksaan terhadap 71 saksi oleh KPK.
Baik mantan maupun anggota DPRD Sumatera Utara serta sejumlah ASN.
Ya, terima kasih ya.
Jadi sampai dengan siang hari ini total pemeriksaan untuk hari Kamis 25 orang saksi.
Itu semua mantan anggota dewan.
Dan yang masih aktif.
Untuk kalangan PNS ada satu orang.
Tapi itu cuma dia sebagai apa?
Membantu yang anggota dewannya untuk melengkapi berita acara pemeriksaan.
Totalnya hingga hari ini, Bang, sudah berapa banyak?
Totalnya dari mulai hari Selasa.
Selasa sampai dengan hari ini totalnya 71.
71 saksi.
Meski Kejati Sumatera Utara mengharuskan para saksi masuk lewat pintu belakang yang telah ditentukan dan dijaga ketat.
Sejumlah anggota dewan datang dan pulang dari pintu depan di hari ketiga pemeriksaan ini.
Agus Supratman, Medan.